Polresta Sidoarjo menggerebek sebuah gudang di kawasan pergudangan Safe and Lock.
Desa Rangkah Kidul, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, Senin siang.
Seorang pemilik gudang ditangkap dan petugas mengamankan lebih dari 39 ribu box masker asal Tiongkok.
Pemilik gudang mengaku lebih dari 1.900.000 lembar masker tak berizin itu.
Ia datangkan dari Tiongkok pada Desember 2019 lalu.
Masker-masker tersebut kemudian dikemas ulang dan diberi tali.
Untuk dipasarkan di kota-kota besar seperti Jakarta dan Surabaya.
Polisi masih menyelidiki kasus ini dan telah menetapkan pemilik gudang sebagai tersangka.
Jadi ini adalah repacking ulang barang masker ini diimpor dari Cina.
Kan repacking nggak boleh, harus memenuhi ketentuan, aturan.
Harus ada izinnya dan harus memenuhi standar kesehatan yang dipersyaratkan.
Penimbunan masker dan cairan pembersih tangan juga terjadi di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Satreskrim Polres Bogor menyita ratusan box masker dan cairan pembersih tangan.
Dari sebuah rumah kontrakan di kawasan Pakansari, Cibinong, Kabupaten Bogor.
Pelaku mengaku menjual cairan pembersih tangan seharga Rp120.000 per botol.
Padahal harga aslinya hanya Rp20.000.
Sementara ratusan box masker yang dibeli seharga Rp20.000 per box dijual pelaku seharga Rp345.000.
Polisi menangkap 4 tersangka dan mengamankan barang bukti lain berupa 2 unit mobil.
Selain menimbun cairan pembersih tangan dan masker,
Para pelaku juga memproduksi masker palsu yang tidak sesuai standar kesehatan.
Polisi masih mendalami dugaan sindikat penimbun masker dan cairan pembersih tangan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.